Ya, sejauh ini selain iPhone ada juga tadi barang berharga ya seperti tas dan lain-lain.
Australia harus bisa melihat perkembangan di Asia Tenggara sebagai opportunity untuk Australia.